Rena jadi anak yang soleha, ceria, dan bahagia ya.
Rena mau kan?
Asik. Yaudah, sampai ketemu besok ya.
Mas Al izinin Mas Nino bawa Rena pergi besok.
Agar saya mampu cerita semuanya ke Andin besok.
Berikanlah hamba kekuatan.
Untuk bisa menerima.
Keadaan yang sesungguhnya.
Berikanlah ketabahan dan hikmatmu ya Allah untuk Andin.
Agar dia bisa menerima.
Dan memaafkan kamu.
Serta masa lalu keluarga ini, ya Allah.
Agar keluarga ini bisa terus bersatu dan utuh untuk selamanya.
Kabulkanlah permohonan hambamu ini, ya Allah. Amin. Ya Rabbal. Bobo.

Sampai lupa makan malam lagi. Iya, kerjaan lagi.
Numpuk kemarin. Saya belum bilang.
Ini Nino untuk.
Merayakan ulang tahun Rena. Nino akan buat.
Sempet nelfon aku kok. Gak apa-apa kan? Ya nggak apa-apa. Kalau menurut kamu itu keputusan.
Baik. Ya nggak apa-apa mas, aku ikut aja. Yang penting dia udah minta izin sama kamu.
Aja. Hai Kiki dan Koko. Kenalin ya, ini kuda poni. Namanya siapa ya, Cus? Namanya ya? Namanya siapa ya? Terus juga belum mikir.
Lagi namanya. Siapa ya?
Belum tahu. Tapi aku maunya kalian berteman ya. Iya, temenan ya. Nggak.
Ngapain sih?
ini kuda bonit kita masukin kamar dulu
Langsung masuk aja, nanti saya yang pindahin.
Yaudah kalau gitu kita langsung siap-siap yuk.
Beres-beres dulu ya.
terima kasih pak bos
Saya ke sini mau ngejemput Rena.
Sudah ada izin dari Al.
Iya, Pak Nino. Tadi juga Pak Bos sudah bilang ke Uya.
Kalau begitu silahkan masuk, Pak Nino.
Boim itu tolong.
Iya, silakan. Makasih ya.
Kita Pak.
Sayang, kemarin katanya birthday ya? Happy birthday buat Rena.
Rena, Opacan mau ucapin selamat ulang tahun buat Rena ya. Semoga Rena jadi anak yang soleha.
Ceria dan bahagia ya. Amin. Makasih, Opacan. Sini, sayang.
Terima kasih buat.
Saya titip anak saya. Jaga dengan baik. Oke. Rena, baik-baik ya.